Ya, saudara, pesawat Garuda Indonesia yang membawa rombongan jemaah haji asal Makassar.
Mendarat darurat di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Keputusan return to base dilakukan pilot setelah mengetahui adanya percikan api di bagian mesin.
Pesawat Garuda GA 1105 rute Makassar Madinah yang membawa 450 anggota jemaah haji mendarat darurat.
Kembali ke Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.
Pesawat jenis Boeing B747-400 lepas landas pada pukul 15.30 waktu Indonesia Tengah.
Pilot memutuskan return to base atau kembali ke bandara asal setelah mengudara selama 2 jam.
Pihak maskapai Garuda Indonesia langsung melakukan langkah mitigasi.
Dengan memeriksa secara menyeluruh, terutama di bagian mesin pesawat.
Karena menurut pilot pada saat mengudara sempat ada percikan api.
Keputusan RTB tersebut diambil oleh Pilot in Command.
Segera setelah pesawat lepas landas.
Dengan mempertimbangkan kondisi kendala salah satu enjin pesawat.
Yang memerlukan pemeriksaan lebih lanjut.
Setelah diketahui adanya percikan api pada salah satu enjin tersebut.
Kami menyampaikan permohonan maaf atas ketidaknyamanan yang terjadi kepada seluruh jamaah haji pada penerbangan tersebut.
Dan juga Kementerian Agama Republik Indonesia sebagai penyelenggara haji.
Anggota jemaah haji kloter 5 embarkasi Makassar Rabu malam akhirnya diberangkatkan ke Tanah Suci.
Sebelumnya pesawat yang mereka tumpangi mengalami gangguan mesin.
Saat lepas landas dari Bandara Internasional Sultan Hasanuddin.
Ketua PPIH Embarkasi Makassar telah melakukan pengecekan kesehatan.
Pada seluruh jemaah, termasuk untuk memenuhi kebutuhan jemaah selama menunggu jam diberangkatkan.
Jemaah haji kloter 5 Makassar diberangkatkan menggunakan pesawat Garuda Indonesia yang berbeda.
Yang awalnya disiapkan untuk memberangkatkan kloter ke-6.
Mereka sudah siap-siap untuk boarding kembali ke bandara.
Tentu diberangkatkan trip di pukul.
21.15. Dan itu informasi kami dapat dari pihak.
Bahwa pesawat yang akan digunakan untuk sudah siap di bandara.